Alat sholat dibayar tunai. Saya terima nikahnya Aida binti Firman dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Aida binti Firman. Kamu keterlaluan, Za. Kamu pikir aku apa selama
Oma. Apa sayang? Aida yang dorong aku, Oma. Indira. Kamu ngomong apa sih, Ra? Indira. Bapak ayah kandung dari Indira.
Sekarang Bapak ikut saya ke bagian administrasi ya, Pak.
Mengisi data-data ini ya.